Dia itu cuma mempertahankan cintanya pada Kamila.
Dia memperjuangkan lagi cintanya terhadap Kamila.
Saya harap Di Ambar bisa maklum ya.
Mbak mau saya memaklumi Edo?
Dan saya mencabut tuntutan terhadap Edo, Mbak.
Sekali lagi saya mohon, De Ambar.
Cabut laporan itu, Ambar.
Mbak Marta, Mbak harusnya berpikir, Mbak.
Kamila sekarang ada di rumah sakit dan kondisinya koma.
Karena dia berjuang melahirkan bayinya.
Dan semua ini gara-gara siapa?
Anak kesayangannya Mbak Marta.
Dan sekarang Mbak datang ke sini dengan enteng bilang saya harus memahami dan memaklumi Edo.
Saya nggak akan memaklumi Edo. Edo harus membayar mahal dengan perbuatannya terhadap
Berusaha ingin menjadi orang kaya dengan memikat anak-anak kita. Jadi Ambar, jangan karena Kamila, Ambar lupa dengan persahabatan kita.
Dia hampir memasukkan Edo ke dalam penjara.
Tapi Mbak Marta sudah salah besar.
Sekarang saya sudah sadar, Mbak.
Kamila itu ternyata perempuan baik-baik.
Dan dia sudah banyak berbuat kebaikan untuk keluarga saya, Mbak.
Ambar sudah salah.
Kamila tidak seperti itu.
Kamila sudah mengadu domba anak-anak kita di Ambar.
Kalau Mbak Marta ke sini hanya untuk menjelek-jelekan Kamila.
Lebih baik Mbak keluar dari rumah saya.
Karena saya tidak akan.
Membiarkan satu orang pun menghina Kamila lagi, Mbak.
Karena saya tidak akan membiarkan satu orang pun menghina Kamila lagi, Mbak.
eh mbak marta
Demi

Ikhlas berlutut di

Saya mohon deh, Ambar.
Lepaskan Edo dari tuntutan Ambari.
Mbak Marta bangun, Mbak.
Mbak Marta harusnya nggak melakukan ini semua, Mbak.
Tolong Mbak Marta jangan membela Edo terus.
Edo itu sudah salah.
Mbak.
Edo sudah menculik.
Dan mencelakai Kamila.
Dan ini bukan perbuatan Edo yang pertama.
Edo sering menyakiti Kamila.
Dan ini yang terparah, Mbak Marta.
Dan karena itu semua,
dan karena itu semua
Dia melahirkan bayi prematur.
Dan sekarang dia koma.

Pantas menerima ganjaran atas perbuatannya, Mbak Marta.
Saya akan mendidik Edo.
Dan saya akan menjaga Edo lebih baik lagi.
dia tidak akan lakukan perbuatan ini lagi

Lagi.
Sekali saya bilang tidak, tetap tidak.
Saya tidak akan pernah memaafkan perbuatan Edo.
Kenapa dia Ambar sekejam itu?
Edo itu anak saya satu-satunya.

Pasti Ambar tahu perasaan saya.
Karena dia Ambar kan seorang ibu.
Jadi pasti mengerti bagaimana perasaan saya.
Kalau anak saya ada di penjara.
Dia sangat menderita, Dek Ambar.
Saya.
Tega melihatnya.
Percuma, saya tidak akan merubah pendirian saya.
Saya
Tetap akan menuntut Edo, Mbak.
Karena Edo harus bertanggung jawab dengan perbuatan.

Harus pergi, Mbak. Saya mau menengok Kamila.
Permisi. Ayo, Pak.
ini dia sih
ini dia sih
ini dia sih

Keras kepala banget sih kamu, Ambar.
bagaimana nasib edo kalau begini

Kamu.
kamu tahu gak mil
Selama ini.
Kamu selalu aja nangis.
Aku selalu menghibur dan menguatkan kamu.
Ya.
Dan aku kesal.
Karena kamu masih menangis keesokan harinya.
Tapi sekarang aku rindu kamu, Mila. Aku rindu.
Kamu. Aku rindu.
Dan menghibur kamu, Mila.
Aku mohon, Mila. Aku mohon kamu.
Cepat sadar. Aku mau bicara sama kamu, Mila.
Pak.
aku mohon kamu cepat sadar
aku mau bicara sama kamu
Kamu harus bertahan, Mila.
Kamu nggak boleh nyerah.
Bayi kamu membutuhkan kamu, Mila.
Dia.

Kamila kenapa, Fadil?
Fadil nggak tahu, Ma.
Kamila masih diperiksa dokter.
Aku
Dok, gimana dok Kamila, dok?
Iya, Dok, dia baik-baik aja kan? Ayo dok, bilang dok, gimana?

Ceritakan pada kami bagaimana kondisi Kamila terakhir.
Ada yang mau ketemu sama kamu.
dia dapat pasti dia lepas sini
Lu emang bukan manusia, Do.
Gara-gara lu Kamila meninggal.
Lo harus tanggung jawab, Do.
Kamila nggak mungkin meninggal.
Dan akhirnya dia meninggal.
Itu semua karena
Lo yang menyebabkannya, Do.
Lo yang menyebabkannya.
Gak mungkin, Dil.
Gak mungkin Kamila meninggal.
Gak mungkin, Del. Gak mungkin. Gak mungkin Kamila meninggal. Gak mungkin. Gak mungkin. Gak mungkin.
gak mungkin dil
gak mungkin dil
Kamila! Kamila!
Ada apa teriak-teriak? Udah.
Kalian berdua harus selamat ya.
Kesalahan aku ini bisa dimaafkan.
Dokter tolong dong, dokter jangan diem aja.
Kasih tahu kita kondisi Kamila seperti apa, dok.
Iya dok, gimana keadaan Kamila, dok?
Benar-benar sangat tidak stabil.
Karena proses persalinan.
Seperti ini.
Benar-benar sangat membahayakan Ibu Kamila.
Tapi Kamila bisa diselamatkan kan, dok?
Iya kan, Dok?
Kita sama-sama berdoa saja ya, Pak.
Semoga tidak terjadi sesuatu hal yang terburuk.
Terhadap ibu Kamila.
Kak, tolong tanda tangan, Kak, tanda tangan.
Kak Fadil, tolong bantu Mila, Kak.
Mila nggak mau melahirkan bayi ini sekarang.
Kamila mohon bantu Kamila.
Kalau memang Kak Fadil menganggap diri Kak Fadil sebagai suami Mila.
Kalau Kamila kenapa-napa gimana?
Kamu tega membiarkan Kamila membahayakan dirinya sendiri.